Tadi kami juga sempat berdialog dengan ahli hukum tata negara bersama rekan saya Rifana Pratiwi, dengan ahli hukum tata negara menyebutkan amicus curiae ini akan menjadi sebuah pertimbangan hakim nantinya dalam memutus sebuah perkara.